Sementara bertepatan dengan penetapan paslon oleh KPUD Jatim.
Calon Wakil Gubernur Jawa Timur Putih Soekarno bertemu dengan artis asal Kota Batu Krisdayanti.
Sedangkan relawan Khofifah Emil langsung melakukan doa bersama dan ikrar pemenangan untuk pasangan ini.
Calon Wakil Gubernur Jawa Timur Putih Guntur Soekarno bertemu dengan penyanyi asal Kota Batu, Krisdayanti.
Dalam pertemuan ini, Putih menegaskan jika wanita juga mempunyai peran besar untuk memajukan bangsa.
Di Jawa Timur, banyak perempuan yang menjadi tokoh sentral di berbagai bidang seperti politik dan ekonomi.
Di bidang ekonomi, peran wanita untuk menumbuhkan industri kreatif harus dikembangkan.
Pasalnya, wanita Jawa Timur memiliki potensi besar sebagai tokoh penggerak ekonomi.
Salah satu contoh adalah Krisdayanti.
Sukses bergelut di dunia hiburan, kini wanita asal Kota Batu tersebut.
Membuka salah satu toko kue.
Untuk itu, Putih telah menyiapkan program untuk mengembangkan ekonomi kreatif di Jawa Timur.
Sementara di Surabaya, doa bersama dan ikrar pemenangan dilakukan relawan Khofifah Emil.
Di Gedung Mina Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Doa bersama ini dipimpin oleh sejumlah kiai sepuh kota Surabaya dan sekitarnya.
Usai doa bersama, para relawan yang sebagian besar ibu-ibu muslimat melakukan ikrar pemenangan untuk paslon Khofifah Emil.
Karena tentu setelah penetapan ada ikhtiar lebih keras, ada kerja lebih keras, ada doa lebih khusyuk.
Dan alhamdulillah ini insya Allah menjadi bagian yang berseiring dengan maksimalisasi seluruh proses.
Terkait agenda pengundian nomor, rencananya Kofifa akan diantar sejumlah ulama, kiai sepuh dan relawan.
Yang akan berkumpul di posko pemenangan Jalan Raya Darmo, Surabaya.